Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman.
Selasa siang memberikan bantuan untuk para petani Tanah Toraja.
Dan Toraja Utara di Kolam Makale.
Kabupaten Tanah Toraja, Sulawesi Selatan.
Bantuan diberikan demi meningkatkan hasil produksi.
Dan penghasilan petani.
Menteri Pertanian Andi Amran Sulaiman.
Selasa siang bertemu dengan petani Kabupaten Tanah Toraja.
Dan Toraja Utara, Sulawesi Selatan.
Dalam kunjungan ini, Amran memberikan sejumlah bantuan.
Berupa ayam berikut pakan dan obat-obatan.
Kambing, pala, traktor, pompa air,
Cultivator 32 unit, bibit padi dan bibit jagung.
Amran memberikan bantuan sebanyak 50 truk.
Atau 700 ribu batang bibit kopi.
Pemerintah juga akan fokus meningkatkan produksi kopi Toraja.
Agar bisa diekspor ke mancanegara.
PDB kita waktu tahun
2014 itu 900 triliun pertanian.
Meningkat menjadi 1.460 triliun di 2018.
Ini makanya aku genjot kopi.
Supaya bisa diekspor ke mana-mana termasuk Australia.
Amran juga membagikan.
Bantuan langsung kepada petani.
Ada dua petani yang menolak diberikan kambing.
Tetapi malah meminta ayam.
Hal ini membuat Amran salut.
Akan kejujuran dua petani tersebut.
Ia pun memberikan masing-masing seekor kambing.
Dan 50 ayam ditambah biaya transportasi.
Kelompok tani juga.
Tadi sama Pak Menteri dikasih apa, Bu?
Berapa ekor ayam?
Wah, senang Bu?
Nanti mau diapakan itu?
Mau diternak, Bu?
Pemberian bantuan pemerintah pada para petani ini.
Bertujuan untuk mengembalikan kejayaan rempah.
Dan komoditas perkebunan.
Menuju Indonesia Lumbung Pangan Dunia 2045.
Rias Saifuddin, Kabupaten Tanah Toraja, Sulawesi Selatan.